Dan untuk mengetahui perkembangan kasus ini, kita berbincang dengan Kabid Humas Polda Lampung, Kombes Pol Umi Fadilah Astuti.
Ibu Umi, selamat malam.
Ibu Umi, selamat malam.
Ibu Umi, terima kasih atas waktu Anda. Saya bisa mendengar jelas suara Anda. Terima kasih.
Ibu Umi, bagaimana perkembangan kasus dugaan penganiayaan ini sekarang apakah sudah diambil alih berarti oleh Polda Lampung?
Baik, bahwa saat ini Satreskrim Polresta Bandar Lampung sedang melakukan penanganan dugaan penganiayaan berdasarkan laporan polisi nomor 1160 garing 8 Romawi 2023 SPKT Polresta Bandar Lampung tanggal 9 Agustus 2023.
Nah, LP ini dibuat oleh saudara pelapor, yaitu saudara Benny selaku ayah korban kepada saudara terlapor, yaitu saudara.
Denny Rolin Sabara atau saudara DRS ini.
Nah, saat ini korban atas nama Ahmad Farhan sedang menjalani perawatan, pengobatan di Rumah Sakit Abdul Muluk.
Nah, sementara untuk progres sendiri adalah saat ini dari Satreskrim Polresta Bandar Lampung telah melakukan beberapa pemeriksaan.
Terhadap saksi, ada 5 orang saksi yang sedang diperiksa oleh Satreskrim Polda Lampung.
Ibu, 5 orang saksi sudah diperiksa.
Apakah sudah ada mengarah kepada tersangka sejauh ini?
Karena infonya pelaku kemudian juga sudah mengaku DRZ ini.
Ya, saat ini Satreskrim Polres Bandar Lampung sedang melakukan penyelidikan lebih mendalam lagi.
Karena tidak hanya 5 orang saksi kemarin sudah kami periksa, namun demikian masih ada lagi beberapa orang yang akan kami periksa.
Di antaranya nanti ada saudara.
Namun demikian korban belum bisa kami lakukan pemeriksaan karena kondisi kesehatannya.
Nanti kami juga akan memeriksa kembali saudara terlapor dan beberapa orang lain lagi.
Nah, saat ini kami belum dapat menetapkan tersangkanya karena masih harus melakukan penyelidikan lebih mendalam lagi.
Kronologinya sebenarnya bagaimana, Ibu?
Apakah betul mereka dipanggil, dikumpulkan di satu ruangan, tidak hanya satu tapi ada 5 orang?
Nah, berdasarkan informasi dari pelapor Bapak Bendi selaku ayah korban bahwa beliau mengatakan saat itu pukul 23.30 menit jam di tanggal 8 Agustus malam hari.
Bapak Beni ini menerima informasi dari istrinya bahwa anaknya, saudara Ahmad Farhan, dilakukan penganiayaan oleh saudara terlapor DRZ.
Dipukuli dadanya berkali.
Kali sehingga mengakibatkan saudara korban ini sakit memar dan nyeri di dadanya.
Oleh karena itu dibutuhkan perawatan.
Nah, ini yang dapat kami sampaikan berdasarkan informasi dari pelapor.
Dari hasil penyelidikan sementara, apakah betul korbannya lebih dari satu dan pelakunya juga lebih dari satu?
Untuk saat ini korbannya yang sedang ini masih saudara Ahmad Farhan saja untuk korbannya. Iya.
Ibu, apa kesulitan yang dialami polisi?
Untuk menyelidiki kasus ini sebenarnya?
Ya, sampai saat ini Satreskrim Polresta Bandar Lampung belum menemukan kendala berarti dalam penyelidikan terkait dugaan penganiayaan ini.
Apakah sudah diketahui motifnya apa penganiayaan ini?
Ya, ini masih dilakukan pemeriksaan, Mbak Putri. Ya.
Kira-kira apa pasal yang akan dikenakan kepada tersangka, Ibu?
Karena ini masih penyelidikan.
Oleh karena itu nanti kami juga masih butuh beberapa informasi terkait apakah hasil lidik nanti memang akan melanjut ke mana seperti itu.
Minimal sampai saat ini kami masih mengumpulkan informasi-informasi dari tim penyelidik Polres Bandar Lampung.
Apakah dari hasil lidik tadi bisa naik ke tahap penyidikan.
Baik, kami tunggu perkembangannya Ibu Umi Fadila Astuti.
Kombes Pol Umi Fadila Astuti, Kabid Humas Polda Lampung.
Terima kasih Ibu atas sudah bergabung malam hari ini.